Lebih dari 72 ribu warga yang masuk daftar pemilih sementara atau DPS di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Terancam tidak masuk daftar pemilih tetap atau DPT.
Mereka juga terancam tidak bisa ikut mencoblos pada pemilihan gubernur mendatang.
Yang jadi kendala adalah KTP elektronik yang belum terverifikasi.
Saat ini Komisi Pemilihan Umum Brebes telah menetapkan jumlah pemilih yang terdaftar.
Di DPS sebanyak 1.463.592 orang.
Dari jumlah itu terdapat 72.576 nama yang nomor induk kependudukan dan KTP elektroniknya belum terverifikasi.
Dari 17 kecamatan di Kabupaten Brebes, jumlah pemilih yang belum terverifikasi paling banyak ditemukan di Kecamatan Ketanggungan.
Yakni 9.098 orang.
Pemilih di dalam DPS yang masuk kategori ACKWK ini.
bahwa pemilih yang sudah mengikuti materi punya nik dan kartu keluarga
Tetapi saat pencocokan dan penelitian atau coklit.
Mereka tidak memiliki bukti fisik berupa KTP elektronik atau surat keterangan KTP elektronik sementara.
Ada juga pemilih yang tidak berada di tempat saat petugas datang melakukan coklit.
KPU Brebes telah berkoordinasi dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil setempat untuk melakukan verifikasi.
Data yang masuk kategori ACKWK sudah dikirim ke Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Brebes.
Beberapa waktu yang lalu.
Disdukcapil diharapkan bisa menyelesaikannya sebelum 13 April.
Dari POM AC KWK yang kita rekap dari tingkat kecamatan.
Ternyata masih cukup banyak ya.
72.500 pemilih yang belum dipastikan memiliki KTP elektronik.
Nah, nama-nama tersebut sudah kita kirim ke Dinas Kependudukan.
Untuk di cross check apakah mereka sudah memiliki atau belum sama sekali memiliki KTP elektronik.
Nah, hingga sebelum penetapan DPT, kita berharap mereka yang memang belum benar-benar memiliki KTP elektronik.
Untuk segera melakukan perekaman.
Karena salah satu syarat untuk bisa menggunakan hak pilih dalam Pilgub ini.
Sehingga mereka yang belum memiliki KTP elektronik.
Ya, terancam kita coret dari DPT.
Ya, kita berharap nanti Dinas Kependudukan untuk melakukan jemput bola.
Merekam datang langsung ke desa-desa yang memang banyak ditemukan penduduk yang belum memiliki KTP elektronik.
Mereka sendiri saat ini juga sudah terjun ya sebagian khususnya ke sekolah-sekolah.
Pemilih kategori ACKWK ini umumnya memiliki masalah NIK ganda.
Ada juga yang hanya punya NIK lama atau offline dan belum melakukan perekaman data KTP elektronik atau online.
Ini memang kemarin setelah dihitung oleh KPU.
Bahwa setelah diteliti oleh KPU.
Menurut KPU ada 72.000 sekian.
Yang dimungkinkan, belum memiliki KTP atau belum rekam KTP.
Setelah kami mendapatkan data dari KPU, kami menerima.
Kemudian kami tindak lanjuti, kami suruh teman-teman yang ada di kecamatan untuk ngecek data itu.
Sejauh ini proses verifikasi data KTP elektronik dari 72.000 lebih nama.